Kita ke informasi pertama, pasca insiden peluru nyasar ke gedung DPR.
Ketua Persatuan Menembak dan Berburu Indonesia atau Perbakin DKI Jakarta,
Irjen Setyo Wasisto, mengaku tidak keberatan dengan wacana relokasi lapangan tembak Senayan.
Namun ia meminta wacana relokasi itu dikaji lebih dalam lagi.
Dilansir laman detik.com, pembahasan pengkajian rencana relokasi lapangan tembak Senayan.
Telah dilakukan antara pengurus Perbakin dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pada 16 Oktober lalu, menurut Setyo, lokasi tembak sasaran yang sudah ada tidak perlu dipindah.
Namun wacana pemindahan bisa dilakukan untuk lokasi tembak reaksi.
Beberapa alternatif lokasi pemindahan sempat ditawarkan.
Salah satunya di kawasan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Lapangan tembak Senayan berstatus milik Gelora Bung Karno dan dikelola oleh PB Perbakin.
Sementara itu, rencana relokasi lapangan tembak Senayan Jakarta.
Setelah terjadinya peristiwa peluru nyasar di gedung DPR pada 15 dan 17 Oktober lalu masih terus dikaji.
Sepekan setelah kejadian tersebut, kini masyarakat sekitar lapangan menyebut
Mulai khawatir akan keselamatan jiwa mereka.
Jumat pagi, penyidik Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi kasus peluru nyasar ke gedung DPR.
Rekonstruksi dilakukan di lapangan tembak Senayan.
Dua tersangka, IAW dan RMY, dihadirkan.
dua puluh lima adegan peluru nyasar di gedung dpr
Adegan diperagakan, dimulai dari tersangka datang.
Sampai terjadi pemindahan tombol switch semi otomatis menjadi otomatis.
Yang berujung pada insiden peluru nyasar dari objek tembak.
Akibat kelalaian IAW dan RMY.
Keduanya akan dijerat sesuai Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1959.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Sebelumnya, ditemukan 6 peluru nyasar di beberapa ruang kerja anggota dewan.
Sejumlah warga pun mengomentari insiden peluru nyasar.
Yang jika tidak ditangani segera.
Bisa saja kembali menyasar ke lokasi lain.
Ya was-was lah, takutnya kena orang gitu.
Kan peluru kan kalau kena orang bahaya.
Takutnya kena kan parah juga kalau kena gitu.
Udah tadinya di situ ya di situ aja lah.
Sekarang-karang ini ya kayak was-was gitu.
Kalau mau dipindahkan ke mana silakan. Aku yoga ini yang.
Ini kan pemerintah, kita cuma numpang.
Kalau saya pribadi sih nggak terlalu resah atau khawatir gitu.
Karena itu salah satu mungkin kesalahan dalam latihan atau kesalahan dalam.
Jadi menurut saya itu saya setuju untuk pemindahan arena latihan tembak.
Di pinggir kota misalnya. Begitu.
Kecemasan mereka terjawab.
Sehari setelah kejadian peluru nyasar berlangsung.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengisyaratkan.
Akan merelokasi lapangan tembak tersebut.
Kita lihat memang safety itu.
Penting sekali, apalagi tempat-tempat yang memiliki risiko.
Seperti lapangan tembak.
Dan ini bukan lokasi baru ya.
Artinya lokasi sudah lama.
Nanti kita cek secara tata ruang seperti apa.
Karena tahun 2019 besok adalah tahun di mana kita melakukan revisi.
Atas rencana tata ruang dan rencana wilayah.
Dan pada saat itulah kita nanti bisa melakukan perubahan-perubahan.
Keputusan relokasi memang belum final.
Menurut pengamat tata kota Yayat Supriyatna,
Apabila menilik sejarah pada masa Bung Karno.
Area GBK dan lokasi lapangan tembak Senayan.
Memang sudah didesain untuk area olahraga yang aman.
Dan ruang terbuka hijau.
Namun, seiring dengan perkembangan zaman,
Di sekitar lokasi itu dibangun beberapa gedung tinggi.
Tepat itu lebih bagus memang berada pada zona.
Untuk olahraga ya, pada kawasan zona olahraga.
Untuk lapangan tembak yang terbuka seperti itu.
Dari lingkungan permukiman.
Kan ini jenis olahraga tembak, bukan.
Bukan lapangan tembak untuk kepolisian dan pihak militer.
Yang berbeda pemanfaatan dan penggunaannya.
Tapi sekali lagi saya mengatakan.
Kalau memang dianggap sudah tidak tepat.
Kembalikan fungsinya menjadi ruang terbuka hijau.
Kemudian mempertimbangkan berbicara dengan pihak Seknek.
Dan pihak organisasi pengelola dan sebagainya.
Untuk sama-sama mempertimbangkan.
Apakah tidak pindah dengan memodifikasi?
Atau menjadikan dia ruang terbuka hijau, lokasinya pindah.
Karena ini sangat terkait dengan kepentingan pihak-pihak.
Yang ada di sekitarnya.
Dalam hal ini, Yayat pun sepakat apabila relokasi lapangan tembak.
Menjadi hutan kota.
Sebab sejatinya relokasi mengembalikan rasa aman.
Dan keselamatan masyarakat.